Desember 2020, Kementerian Kesehatan telah merilis ketersediaan tempat tidur baik di ruang ICU maupun kamar isolasi bagi pasien COVID-19 di 6 wilayah di Indonesia.
Semuanya nyaris penuh.
Kota Bandung, Jawa Barat menjadi wilayah dengan ketersediaan tempat tidur yang paling sedikit.
Tercatat hingga 26 Desember dari kapasitas tempat tidur ICU yang sudah terpakai 98%, sementara tempat tidur kamar isolasi terisi 89%.
Kemudian di Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta, hingga 22 Desember sudah 81% tempat tidur ICU dan 70% tempat tidur kamar isolasi terpakai.
Selanjutnya, tingkat keterisian rumah sakit rujukan COVID-19 di Provinsi DKI Jakarta juga tinggi.
Per 26 Desember, 79% tempat tidur ICU dan 85% tempat tidur kamar isolasi terisi.
di kabupaten jember jawa timur hingga dua puluh lima desember tercatat tujuh puluh tujuh persen tempat tidur icu dan tujuh puluh lima persen tempat tidur kamar isolasi terisi

Di Kota Semarang, Jawa Tengah, per 26 Desember, 76% tempat tidur ICU dan 87% tempat tidur kamar isolasi terisi.
Dan di Kota Makassar, Sulawesi Selatan, hingga 26 Desember, 71% tempat tidur kamar isolasi dan 48% tempat tidur ICU telah terisi.
Artinya, ketersediaan tempat tidur baik di ICU maupun kamar isolasi di 6 wilayah tersebut sangat sedikit.
Bahkan bed occupancy rate atau
Bor ini sudah melebihi batas yang telah ditetapkan oleh Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Di mana bor menurut anjuran WHO maksimal 60%. Bahwa lonjakan.
Kementerian Kesehatan juga menyebutkan keenam wilayah dengan tingkat keterisian tempat tidur kamar isolasi dan ICU yang tinggi tersebut.
Memerlukan intervensi khusus dari pemerintah pusat.
Memastikan kecukupan tempat tidur kamar isolasi, ICU, tenaga kesehatan, serta obat-obatan di rumah sakit-rumah sakit rujukan COVID-19.
Mengingat kasus infeksi virus corona diprediksi oleh Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin akan melonjak pasca libur panjang Januari mendatang.
Bahwa lonjakan infeksi itu akan terjadi 10 sampai 14 hari sesudah liburan selesai.
Jadi kalau liburan selesai di sekitar tanggal 1 atau 2 Januari,
Ini akan terjadi sekitar tanggal 6.
enam belas sampai delapan belas
Ketersediaan tempat tidur pasien di Rumah Sakit Penyakit Infeksi Sulianti Saroso.
Semakin menipis menjelang akhir tahun 2020.
Hingga 30 Desember.
Dari 10 tempat tidur ICU yang ada.
Sementara dari 64 tempat tidur kamar isolasi yang dimiliki rumah sakit ini,
Hanya 12 tempat tidur yang tersedia.
RSPI Sulianti Saroso akan menambah
Ketersediaan tempat tidur pada
Itu dalam hal kapasitas tempat tidur.
Baik itu ICU,
Maupun yang tekanan negatif.
maupun yang tekanan non negatif ya.
Dari 10 menjadi
Jadi ada 16 tempat tidur untuk ICU khusus.
Kemudian yang tekanan negatif.
Dari 48 menjadi 58.
Kemudian yang isolasi non tekanan negatif.
Dari 16 menjadi 32.
Jadi yang semula 74 sekarang menjadi 102 di bulan Januari dan awal Februari.
Begitupun dengan rumah sakit darurat COVID-19.
Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat.
Sementara di Tower 4 dan 5.
Masih tersedia 1.704 tempat tidur.
Itu pun hanya untuk pasien bergejala ringan hingga sedang.
Rumah sakit ini tidak menerima lagi pasien tanpa gejala.
RSDC Wisma Atlet Kemayoran akan menyediakan.
Ruang Intermediate Care Unit atau IMCU.
Dengan kapasitas 50 tempat tidur pada Januari 2020.
Mungkin ada lonjakan pasien atau pasien yang mengalami.
Makanya ini strategi dari pimpinan sudah memutuskan bahwa.
Tower 7 lantai 2 itu dulu untuk ICU sebenarnya.
Sebelum Tower 6 jadi waktu itu.
Sehingga ada tempat yang tinggal men-setting dari bednya.
Monitor bed ya, itu yang oksigen yang sentral juga sudah ada terpasang di situ.
Sehingga kita tinggal men-setting install bed-bednya saja, Mas.
Karena kemarin kan bednya dipindah semua ke Tower 6.
Untuk saat ini sedang dilakukan install.
Mudah-mudahan minggu depan sudah bisa digunakan.
Sedikitnya ada 98 rumah sakit rujukan COVID-19 di DKI Jakarta.
Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta menargetkan penambahan
Tempat tidur kamar isolasi dan 113 tempat tidur ICU dalam waktu dekat.
Mengingat pada periode 23 hingga 29 Desember 2020.
Rata-rata penambahan kasus positif COVID-19.
Di Jakarta mencapai lebih dari 1.900 kasus per hari.
Victor Pangaribuan, Endra Rizaldi, Jakarta.